Ketergantungan masyarakat dunia termasuk Indonesia pada teknologi menjadi celah istimewa pelaku bisnis IT.
Salah satunya adalah Facebook.
Dan belakangan Facebook terus mencatatkan pertumbuhan kinerja keuangan fantastis.
Seperti apa raksasa media sosial Facebook menguasai dunia?
Benarkah Facebook pelan tapi pasti mencoba menggeser dominasi veteran perusahaan teknologi lain?
Seperti Google misalnya.
Facebook tak terbendung.
Saya ulas sebelengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat terlebih dahulu, ini adalah kinerja pendapatan Facebook pada periode April hingga Juni.
Ataupun kuartal kedua 2000.
Lihat betapa angka ini naiknya bagi sebuah perusahaan.
Kita lihat pada periode year on year ataupun setahun sebelumnya.
Kuartal kedua 2015, Facebook menorehkan pendapatan sebesar 4 miliar dolar Amerika.
Miliar dolar Amerika hanya butuh waktu setahun Facebook menaikkannya.
Menjadi 6,4.
Saya menggunakan kata tanya hanya karena memang bila kita bandingkan kedua perusahaan teknologi ini.
Dari pendapatan memang masih jauh menang Google.
Google memang dengan.
Search engine yang memang masih menguasai dengan angka yang begitu besar.
Karena ini merupakan salah satu yang akan menguber Anda dari belakang.
Kalau Anda tinggal diam dan hanya selesai dengan search engine.
Tidak cukup masyarakat teknologi saat ini hanya dengan mesin pencari.
Dia terus berinovasi.
Dia terus mencoba mengakuisisi perusahaan-perusahaan.
Yang memang dia pikir dia bisa mendapatkan uang dari sana.
Dan kita lihat beberapa yang menarik untuk Google sendiri.
Saya juga membaca beberapa jurnal, kemudian juga artikel seperti Bloomberg Intelligence misalnya.
Kemudian kita lihat juga bagaimana Teknomi juga melakukan kajian.
Bahwa ternyata Google harus berhati-hati karena Facebook sendiri ternyata memiliki sesuatu yang berbeda.
Dan ini akan menjadi idola para pengiklan. Idola para pengiklan.
Satu hal yang membedakan misalnya, ketika Anda masuk ke Google, Anda hanya bicara tentang mesin pencari.
Tapi begitu Anda bicara tentang Facebook, di sana ada identifikasi, ada profil sesuatu.
Seseorang, kelompok, komunitas ada di sana.
Advertiser ataupun juga pengiklan suka sesuatu yang sudah teridentifikasi.
sehingga mereka bisa menggunakan facebook

Sehingga mereka sudah tahu mana yang tumbuh, pasar mana yang akan mereka sasar.
Dan hal tersebut pasti akan sangat menguntungkan Facebook.
Dan di sanalah Facebook akan menjadi magnet masa depan untuk para pengiklan.
Dan yang terpasti, mengapa pendapatan ini begitu besar?
Ini yang menarik dari seorang Mark Zuckerberg sesungguhnya.
Ataupun juga kombinasi antara Sandberg dan juga Zuckerberg.
Bahwa mereka tidak hanya bicara tentang perusahaan teknologi.
Tapi mereka mengawinkannya dengan bisnis.
Ada marketing di sana.
Jadi setiap teknologi apa yang mereka gunakan, mereka tidak lepas begitu saja.
Mereka buat sebuah paket yang bisa dijual kepada pengiklan.
Sederhananya, agar tidak jauh-jauh.
Ketika Anda buka akun Facebook Anda.
Anda beberapa kali ditawari.
Kalau misalnya setelah dari teman satu ke teman lainnya.
Ada yang di tengah itu biasa ditawarin.
Ini bergabung dengan akun ini.
Dari situlah mereka mendapatkan uang.
Dan kemudian selanjutnya.
Kita lihat setelah bicara pendapatan.
Ini adalah pengguna aktif.
Anda, saya, dan mungkin beberapa kita memiliki Facebook salah satunya.
Pengguna aktifnya 1,71 miliar pengguna saat ini.
Kita belum bicara potensial ke depan lagi yang akan bergabung.
Dan kemudian rata-rata pendapatan dari pengguna.
Itu dari 2,76 dolar Amerika per orang.
Saat ini menjadi 3,8 dolar per orang.
Nilai akun saya bisa bernilai segini loh.
Setiap kita mengklik, setiap kita masuk ke akun Facebook.
Ini ada potensi uang segini untuk Facebook.
Yang dia bisa jual ke pengiklan-pengiklan.
Yang pastinya akan membuat pendapatan dia pun akan semakin menumpuk.
Kemudian akan semakin tebal dia punya pundi-pundi.
Ya, kita juga asik lah ya.
Kita suka sharing apa yang kita punya.
Foto, video, dan lain sebagainya.
dan kita juga suka share
Selalu punya inovasi.
Kemudian kita lihat bisa live now juga di Facebook.
Dan kita adalah penyumbang utama pendapatan Facebook.
Ke slide selanjutnya, ini adalah pergerakan saham Facebook.
Dari mulai IPO pertama yaitu Mei 2000.
Kemudian hingga saat 2000.
Dan kemudian saat ini kita ada di Juli ataupun ya Agustus lah 2016.
Hanya membutuhkan 4 tahun.
Anda punya keuntungan 3 kali lipat, men.
Tiga kali lipat kalau Anda pegang itu saham Facebook.
Anda biarin itu sahamnya dan mereka berinovasi dengan aksi-aksi korporasi.
Dan tidak hanya itu.
Bila kita membandingkan dengan data ini.
Ini merupakan level tertinggi.
Level tertinggi sepanjang Facebook ada di bursa Amerika Serikat.
Dan ini menjadi salah satu penentu mengapa Facebook menjadi giant social media.
Yang patut diperhitungkan.
Karena Facebook tidak hanya bicara teknologi tapi bicara bisnis.
Dan ini adalah otak di belakangnya.
Saya selalu penasaran apalagi sih yang mau dia lakukan.
Karena kita tahu dia menjadi salah satu bilioner juga.
Dan tidak hanya itu.
Dia menjadi salah satu orang termuda terkaya di dunia.
Saat ini di Forbes dia berada pada posisi kelima sebagai orang terkaya di dunia.
Di usia yang hanya awal 30-an.
Jadi mau jadi kaya raya tidak butuh waktu lama.
Untuk seorang Zuckerberg.
Dan dari tampilannya biasa-biasa saja ya.
Tidak terlalu berlebihan gitu.
Tidak terlalu sosialita gitu ya.
Itu yang menarik juga.
Tapi total kekayaannya kita coba lihat.

Hanya dalam satu hari.
Dia bertambah 3,4 miliar dolar Amerika.
Dan ini berarti sekitar 4 triliun rupiah.
Triliun rupiah.
Hanya dalam sehari.
Itu target tax amnesty Pak Jokowi kayaknya ya.
Sudah bisa didapat oleh Zuckerberg.
empat puluh empat triliun rupiah
Hanya dalam sehari.
empat puluh empat triliun rupiah
Saya bicara tentang kerajaan bisnis Facebook.
Sebenarnya masih ada lagi.
Kita masih ada Messenger misalnya.
Oke, ini masih ada Messenger.
Dan kita ada beberapa yang lain.
Tapi kita bicara terbaru kerajaan bisnis Facebook.
Induk utamanya tentu Facebook.
Ini adalah pengguna.
Dan kemudian ini adalah Instagram.
Kemudian Anda follow teman-teman Anda.
Aktivitas Anda di Instagram menjadi salah satu celah.
Untuk advertising tentunya.
Dan kemudian kita lihat adalah WhatsApp.
Setiap kantor saya rasa sekarang punya WhatsApp ya.
Untuk komunikasi grup pasti punya.
Untuk memudahkan komunikasi.
Dan setiap Anda mengklik,
Setiap Anda memasukkan ataupun Anda mengirim.
Lalu kemudian juga Messenger.
Juga masing-masing penggunanya adalah 1 miliar.
Dan yang menarik sesungguhnya.
Bahwa Facebook beberapa waktu yang lalu.
Sempat sangat tertarik membayar 3 miliar dolar Amerika.
Untuk membeli Snapchat.
Tapi ternyata ditolak.
Oleh founder dari Snapchat sendiri.
Karena memang Snapchat tampaknya ingin mencoba sendiri terlebih dahulu.
Karena mungkin belum ada kepentingan ya.
Dengan uang yang ditawarkan oleh Zuckerberg.
Tapi yang pasti.
This is the future of Facebook.
Yang kita akan bahas.
Mereka akan masuk masif ke messaging.
Mengapa bisa di situ?
Karena ada WhatsApp di sana.
Yang Anda pakai sehari-hari.
Itu punyanya Facebook loh.
Mbak, Mas sekalian.
Kemudian juga ada virtual reality.
Nanti ini adalah dengan kacamata.
Yang bisa membuat sesuatu menjadi lebih nyata.
Kemudian ada live video.
Saat ini sudah banyak digunakan.
Beberapa teman-teman di Facebook saya juga sudah menggunakan.
Setiap mereka mau mengupdate.
Mereka sedang ngapain.
Mirip-mirip Snapchat lah ya sebenarnya.
Tapi saat ini Facebook juga sudah membeli Masquerade.
Dan alasan utamanya.
Mengapa Snapchat terus diburu oleh Facebook?
Yang pertama karena berbagi foto.
Itu merupakan dasar Facebook.
Dan kemampuan yang ditawarkan Snapchat.
Memang memungkinkan untuk lebih mendalami pasar tersebut.
Dan kemudian kita lihat selanjutnya adalah.
Ini lebih gila lagi ya.
Mungkin saatnya kita berpikir.
Buat apa sih mereka punya drones?
Tapi Zuckerberg intuisi bisnisnya sudah tahu.
Ke depan sesuatu yang fenomenal.
Sesuatu yang tidak biasa.
Dan ini berfungsi untuk memancarkan internet.
Yang di wilayah.
Atau memancarkan internet.
di wilayah yang sulit dijangkau
Untuk Indonesia mungkin.
Ini mungkin salah satu juga.
Pendalaman ataupun upaya mereka.
Untuk agar seluruh dunia.
Ada dia punya ORG.
Kalau saya tidak salah.
Ada sebuah misi dia.
Saya lupa persis apa namanya.
Apa sesuatu yang seperti itu.
Yang pokoknya dia ingin masyarakat di dunia.
Dari belahan dunia mana pun.
Lini sosial mana pun.
Tetap bisa menggunakan Facebook.
Dia akan mungkin akan mendalamnya.
Dengan upaya ini.
Jadi akan memancarkan internet.
untuk wilayah wilayah tertentu
Akan sangat bermanfaat.
Ini adalah masa depan Facebook.
Memakan inovasi ini.
Sebagai sebuah sinyal.
Facebook akan terus berlari.
Yang menarik adalah.
Yang biasanya hanya sederhana saja.
Hanya menggunakan Facebook.
Selalu saja menggunakan Facebook.
Kita tinggal klik, mudah, gampang.
Bisa kepoin orang juga.
Ternyata di situ.
Aktivitas itu ada uangnya.
Yang membuat Facebook kaya raya.
Jangan putus asa.
Tidak harus sudah tua.
Yang penting inovasi.